Kulkul Balai Banjar Merta Rauh satunya bergerak sendiri.
Rekaman peristiwa kulkul atau kentongan kayu yang bergerak sendiri ini terjadi di Balai Banjar Merta Rauh, Desa Danginpuri, Kangin, Denpasar.
Sekilas terlihat memang seperti digerakkan angin, namun saksi mata di lokasi meyakini bahwa hanya satu kulkul yang bergerak.
Hal ini juga diperkuat dengan keterangan kondisi cuaca yang normal dan tidak ada angin kencang saat pergerakan terjadi.
Gerak sendiri dia, gerak sendiri dia. Satu lebih keras lagi.
Kalau dibilang angin sampai saya megang pohon sampai itu ada gempa apa enggak?
Ternyata tidak ada. Cuman yang di bawah aja gini aja itu pohon yang kecil itu. Pukulnya itu keras sekali gini, set, set, set gitu.
Durasinya dari jam 4 sore sampai jam 19.
Sejak diunggah ke media sosial Instagram, video kulkul yang bergerak sendiri menjadi ramai diperbincangkan.
Baik warga lokal maupun dari luar wilayah Denpasar.
Pihak Banjar hingga kini belum mengetahui pasti apa penyebab peristiwa ini.
Namun dalam waktu dekat akan segera menggelar upacara tradisi adat untuk memohon keselamatan.
Nandang Astika, Denpasar, Bali.